Seorang pendaki puncak Kartens meninggal dunia karena kedinginan.
Almarhum meninggal dalam perjalanan turun dari puncak Kartens.
Pendaki yang meninggal dunia adalah Erik Airlangga.
Bersama rombongan yang terdiri dari 30 orang.
Erick berhasil naik ke puncak Kartens dalam rangka hari ulang tahun PT Freeport dan Hari Kartini.
Dalam perjalanan turun, Erik dikabarkan kedinginan.
Korban meninggal pada jam 4.20 waktu Indonesia Timur.
Sementara 29 pendaki lainnya dibawa ke Rumah Sakit 68 Tembagapura dalam kondisi lemas.
Diberikan pertolongan pertama, ya kontak ke center di bawah.
Di Tembagapura untuk segera evakuasi. Perjalanan evakuasi meninggal dunia.